Jangan mulai lagi perdebatannya.
Maaf tadi ada selingan kecil.
Lama banget sih Reva di dalam.
Gue nungguin di sini dari tadi nggak keluar-keluar tuh anak.
Kamu masih belum pulang?
Diman memberi semangat 45 kepadamu.
Kesel banget deh gue.
Ngapain Reva lama banget di dalam?
Dia pasti kebetahan, kesenengan.
Lagian gue heran juga ya.
Kenapa Tante Rempong itu malah kesenengan?
Juga sama si Clara.
Ada Adriana di sini yang selalu membantu kalian.
Di saat kalian susah, Tante Rempong.
Adriana selalu membantu.
Gak dihargai pengorbanan gue selama ini.
Gak ada lagi yang dukung gue.
Untuk deket sama Boy siapa ya?
Gue harus.
Ada dalam keluarganya Boy itu yang dukung gue.
Harus ada supaya bisa balikan.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Eh, kenapa di sini, Non?
Dalam yuk.
Emangnya ada apaan di dalam?
Eh, saya teh nyari-nyari non ada di sini.
Hah? Nyariin saya buat apaan?
Ya, siapa tahu saya bisa bantu Non untuk membuatkan.
Minuman dingin atau minuman hangat atau apa aja, Non?
Karena tidak mendapatkan dukungan.
Untuk mendapatkan cintanya di Boy.
Nyonya sudah ngedukung Clara.
Juragan dukung Repa.
Mang Diman tetap setia mendukung Non Adriana.
Untuk mendapatkan cintanya Den Boy. Oke?
Giliran ada pendukung kayak gini.
Gak penting banget sih.
Siapa juga yang mau dengerin pendapat lo.
Saya siap mempromosikan Non Adriana pada Den Boy.
Udah mau ngebantu.
Tapi ya kalau misalkan kumis lele kasihan kepada saya.
Saya mohon dilihatkan tuh.
Jangan sampai dia berani beraninya ngedekatin Boy.
Ya cari ide aja supaya mereka tuh.
Tapi jangan bilang kumis lele, Non.
Ya bener baik.
Selalu ngomong lele sih.
Jadi dipanggil Lele.
Lupa juga namanya siapa.
Naikin kaca lagi ah.
Yang ngedukung malah yang kayak begitu.
Iya, selama ini juga begitu.
Sebentar ya.
Mama ini mau ke mana?
Sebentar aja.
Keperluan.
Pasti mau cari Boy kan?
Mau suruh dia supaya nemenin Clara terus kan?
Biar aja kita bebasin anak anak itu.
Mau ngobrol sama mereka, siapa yang mereka suka.
Tapi kan mama khawatir ntar si Boy ngejauhin Clara.
Papa juga mau minta maaf.
Papa yang kasih ide untuk kasih kontes pemilihan jodoh ini.
Ternyata papa nggak seharusnya begitu ya, Ma.
Apalagi di anniversary kita.
Papa minta maaf banget.
Seharusnya tuh kita di sini tuh senang senang bareng.
Terus mensyukuri kebersamaan kita.
Baru tahu.
Tante gak bisa nemenin kamu.
Soalnya masih banyak saudara.
Temen-temen kerabat pada masih mau ngobrol.
Ini kan emang acaranya tante.
Tante gak usah mikirin Clara ya.
Kamu itu udah cantik, baik lagi.
Clara mau ke sana dulu ya.
Silahkan kamu makan, minum ya.
Tuh kan, Pa kan?
Clara itu cantik.
Terus sopan banget orangnya.
Gimana coba mama gak ngebet pengen ngejodohin Clara sama si Boy.
Jangan mulai lagi perdebatannya.
Maaf tadi ada selingan kecil.
Banget sih Reva di dalam.
Gue nungguin di sini dari tadi gak keluar keluar tuh anak.
Kamu masih belum pulang?
Sebentar lagi aku masih nungguin Reva nih.
Reva seneng banget sama acara di sini.
Emang ada acara apa di situ?
Ya band-band anak muda gitu deh.
Makanya dia lebih betah dan senang banget.
Aku udah ngantuk banget, Mas.
Tapi yang ngeliat Reva tersenyum.
Aku juga ikut senang.
Kamu ibu yang baik.
Kamu perhatian sama Reva.
Dan kamu jagain dia.
Terima kasih ya sayang ya.
Kamu udah baik banget sama Reva.
Ajak dia pulang ya.
Kalau perlu paksa sedikit.
Kalau pulang malam.
Ada apa-apa dengan kalian.
Gak apa-apa, Mas, aku.
Biar tidur tiduran aja nih di mobil.
Kamu tiduran di mobil?
Kalau begitu caranya.
dan dia akan beritahu kamu

Aki-aki tahu gue sama Reva lagi ada di mana.
Kamu takut Reva marah dan kesal sama kamu kan ya?
Kalau Mas sudah nelfon kamu.
Masakan pura-pura.
Langsung telepon dia.
Dan nyuruh dia.
jadi kamu tenang aja
Jangan khawatir.
Mas tenang aja.
Serahkan semua sama Adriana, Mas.
Mas tenang aja di rumah.
Dan aku yakin sebentar lagi aku dan Reva akan jalan pulang ke rumah.
Mas mau menitip sesuatu gitu.
Mas nggak minta dibeliin apa-apa.
Dengan ngelihat kamu dan Reva ada di rumah.
Mas sudah seneng banget.
Sampai ketemu, Mas.
Loh, emangnya kenapa? Iya, lo kan baru belajar make up tau. Jadi.
Salon kan? Lu cantik banget hari ini.
Udah Mel, gak usah dibahas juga keles.
Papi udah nelfonin dan sekarang kita pulang.
Tahu.
Oh my.
God, drama.
Boy, lo sih kelamaan di sini. Yaudah.
Gue balik duluan.
Ya, girls. Tapi lo pamit.
Dulu kan sama Boy? Iya.
Apaan nih? Waduh, bahaya nih kalau.
Gue tahu Adriana itu mama tirinya si Reva.